Oke, pemirsa, sementara itu berikutnya.
Mengajak kaum muda milenial di Lampung menjadi pengusaha.
Ya, Sandiaga juga mengharapkan kaum muda tidak apatis dengan politik.
Dan bersedia menjadi lokomotif demokrasi.
Seratusan kaum muda dan ibu-ibu ini sempat lama menunggu kehadiran.
Dalam acara yang diinisiasi oleh aktivis Kopi Demokrasi Chapter Lampung.
Sama seperti di beberapa tempat yang telah dikunjungi sebelumnya.
Sandiaga kembali mengajak kaum muda yang ada di acara untuk menjadi pengusaha.
Tidak hanya kaum muda, Sandi yang ditemani istrinya Nur Asia.
Juga mengajak ibu-ibu untuk berwirausaha.
Sandi juga berharap kaum muda tidak apatis dengan politik.
Sehingga bisa menjadi lokomotif demokrasi.
Anak-anak muda sekarang melihat bahwa politik itu.
Sebuah proses yang mereka harus sikapi dengan penuh kesejukan.
Dalam kunjungannya ke Lampung, Sandiaga juga mengunjungi.
Sejumlah tempat, di antaranya Pasar Tugu Bandar Lampung.
Sugianto, Bandar Lampung. Aduh, topinya kece ya, swag. Kan millennials katanya gitu. Menyesuaikan dengan audiens.